Dalam forum inisiatif Belt and Road, Presiden Joko Widodo menegaskan Indonesia sebagai zona ekonomi maritim terbesar di dunia.
Yang perairannya merupakan persimpangan antara Samudra Pasifik dan Samudra India memiliki peranan penting dan strategis.
Presiden Joko Widodo menekankan konektivitas secara global sehingga bisa memberikan dampak yang konkret untuk masyarakat.
Berikut wawancara Nesya Megawati dan Menteri Luar Negeri Retno Marsudi di Beijing, Tiongkok.
Hasil dari pertemuan ini adalah ada joint communique yang merangkum semua apa yang dibahas di dalam 2 hari ini.
Teman-teman nanti bisa melihat.
Dan pada saat intervensi atau statement dua kali di pagi dan di siang hari.
Yang di pagi hari Presiden menyampaikan antara lain mengenai.
Ada dua hal, yaitu mengenai masalah peran bisnis di dalam konteks Belt and Road ini.
Dan juga bagaimana Indonesia dan ASEAN dapat memberikan kontribusi di dalam inisiatif Belt and Road ini.
Nah, Presiden melihat dari sisi bahwa di dalam beberapa tahun ini.
Satu hal yang menonjol adalah bangkitnya kelompok menengah.
Kelompok menengah itu kebangkitannya cukup dinilai cukup signifikan, cukup historik.
Dan perkembangan ini juga menginspire munculnya kelompok menengah ini juga menginspire negara-negara yang ada di jalur Belt and Road.
Sehingga kalau kemudian terjadi atau dilakukan industrialisasi.
Maka akan berakibat juga pada masalah pengentasan.
Nah, pada saat kita bicara mengenai masalah industrialisasi yang dapat mengentaskan kemiskinan.
Pasti industrialisasi itu perlu bahan-bahan.
Kan ada apa namanya chain dalam apa namanya kerjasa industri itu kan ada chainnya.
Nah, Indonesia dalam hal ini kita memiliki keunggulan-keunggulan.
Kita memiliki potensi yang dapat dikerjasamakan dan dengan potensi itu posisi Indonesia.
Jadi intinya di sesi pertama mengenai policy itu yang disampaikan Presiden.
Sementara yang di sesi yang ketiga di sore hari mengenai masalah connectivity.
Presiden menyampaikan bahwa sebagai negara kepulauan yang terbesar dengan 17.000 pulau dan sebagainya.
Maka yang diperlukan adalah connectivity, yang diperlukan adalah pembangunan infrastruktur.
Nah, Presiden mengambil satu kebijakan.
untuk nah presiden mengambil satu kebijakan untuk nah presiden mengambil satu kebijakan untuk
Dengan subsidi.
Pengurangan subsidi BBM itu kita memiliki satu space untuk mengembangkan infrastruktur kita.
Dan hasilnya terlihat sekali saat ini adanya kemajuan yang sangat signifikan di dalam pembangunan infrastruktur.
Jadi intinya itu, dan Indonesia siap untuk melakukan kerjasama dengan negara-negara.

Adanya konkret ataupun kerjasama yang konkret.

lagi tadi bu ratna menyebutkan adanya concrete ataupun kerjasama yang concrete
dengan menjadi proses investasi simple yang dipilih dari bbm

Jadi kan begini, tadi masing-masing negara menyampaikan.
Ini yang saya akan rencanakan untuk dikerjasamakan.

Masalah pendanaan kan sumbernya ada.

Salah satu sumbernya adalah dari AIIB.
Terus kemudian ada banking sumber-sumber yang lainnya.
Belum lagi kalau bentuknya dan tekanannya sebenarnya ada di PPP.
Nah, untuk Indonesia, Indonesia menekankan pada tiga proyek.
Satu adalah project, jadi integrated project untuk industri, connectivity, dan pariwisata yang ada di Sumatera Utara.
Kemudian yang kedua adalah integrated project untuk industri connectivity dan pariwisata yang ada di Sulawesi Utara.
Dan yang ketiga adalah project industrial zone yang ada di Kaltara.
Jadi itu tiga proyek yang Indonesia sampaikan dalam pertemuan tadi hari ini.
Nah, untuk menindaklanjuti itu di dalam 2 minggu.
Ke depan Menko Maritim ditugaskan oleh Presiden untuk mendetailkan semuanya.
Detailnya sudah ada semua. Jadi detail untuk yang Sumatera Utara dan Sulawesi Utara sudah ada.
Itu adalah gabungan perencanaan antara Kementerian BUMN dengan Kementerian Perhubungan.
Sementara yang ada di Kaltara itu yang menyiapkan adalah Kementerian Perindustrian, tentunya bekerja sama dengan kementerian-kementerian lain.
Jadi setiap kita membuat
Satu konsep, sekarang Presiden menginginkan bahwa semua konsep itu sifatnya adalah integrated.
Jadi ketiga menteri itu sudah menyiapkan, tetapi untuk lebih detailnya.
Pak Luhut akan 2 minggu lagi akan datang, tentunya akan didampingi oleh menteri-menteri teknis terkait.